Sini handphone perasaan gue taruh sini.
Lo tau fungsi mata nggak?
Lo kalau jalan liat-liat dong.
San, golongan darah lo apa?
Kebetulan golongan darah gue tuh B.
Padahal kan gue udah pengen jadi pahlawannya dia.
Eh, malah si Bella tuh yang golongan darahnya sama sama Roman.
Iya, apaan sih Lan teriak-teriak?
Ini tuh lagi di rumah sakit, tau gak?
Emangnya gue budek lo teriak-teriak?
Iya, emang Bella yang golongan darahnya resus negatif.
Lagian si Bella tuh gak mungkin nyumbangin darahnya.
Dia kan takut sama jarum suntik.
Lagian dia juga udah balik.
Tuh mobilnya udah jalan.
Malah dicuekin sih?
Ya Allah, selamatkanlah omanku ya Allah.
Jangan sampai terjadi apa-apa pada dia.
Suster, pokoknya Sisi nggak mau tahu.
Sisi harus donorin darah Sisi buat yang Roman.
Sisi dihalang-halangin sama susternya buat donorin darah buat Eyang Roman.
Sisi, darah lo resus negatif.
Iya, darah Sisi A rhesus.
Positif. Tidak.
Negatif Roman butuh. Oh ini. Apa sih? Udah deh. Ih. Suster.
Bengong aja. Buruan ambil darah saya, kesian Eyang Roma.
Kan Mas Ibu tadi udah bilang.
Kalau resusnya beda itu tidak akan sama, tidak akan bisa.
Karena.
Ran, lu urusin anak ini deh.

Sisi, kamu tahu nggak ini rumah sakit? Kamu jangan berisik-berisik.
Ya tahu ini rumah sakit, saya bilang taman.
Diem, diem, diem. Bisa diem kan?
Punya kuping bisa denger kan?
Lepasin Darren, diam, berisik. Udah. Shh, diam. Belum ngomong.
Lo apa-apaan sih?
Lo udah bosan hidup?
Donorin darah lo buat Roman.
Lo siapa berani nyuruh-nyuruh gue?
Gue tahu kita ini gak akrab.
Bahkan lo benci sama gue.
Asal lo donorin darah lo buat Roman.
Bakalan ngelakuin apa pun yang gue mau.
Berlutut di hadapan gue.
Gak mau kan?
Oh.
Aja berlutut demi Roman gak mau.
Yang harus nyumbangin darah gue buat Roman.
yang harus nyumbangin darah gue buat roman
Ku jadi yang terhebat.
Paling butuh kamu, membutuhkanmu. Jangan lelah. Thanks, Wulan.
Mau lo berlutut sampai jungkir balik pun.
Keterlaluan lo, Bel.
Kok lo yang sewot?
Tia, lo kenapa sih narik-narik gue segala?
Ini tuh kesempatan terbaik lo seumur hidup lo.
Kalau lo emang mau ngejauhin si Wulan dari Roman.
Iya. Ya lo ambil kesempatan ini.
dengan lo seumur hidup lo
Nyumbangin darah lo.
Lu minta sama si Wulan buat ngejauhin si Roman.
Tapi gue takut banget tau gak sih?
Gue aja baru ngebayangin jarum suntik udah gemeteran.
Gimana nanti gue disuntik beneran yang ada gue pingsan.
Bella, sayangku, cintaku.
Yang namanya perjuangan itu gak gampang.
Semua butuh pengorbanan.
Lu tuh cuma sakit sekali dan sedikit.
Lo bakalan milikin Roman selamanya.
Roman gak punya waktu lagi.
Dia gak ada waktu buat nyari orang lain.
Please lo bantuin Roman ya.
Karena kata suster,
Oke, gue bakalan berkorban.
Donorin darahnya ke Roman.
Dan jangan pernah ada di kehidupannya Roman lagi.
Kalau lo nggak.
Bisa juga gak apa-apa.
lo mau tenang ikut ya
Permintaan lo. Apa.
Tapi
Yang satu itu, Bella.
Gue bakal lakuin yang lainnya.
Lo mau apa, gue bakal lakuin.
Gue bakal ngerjain tugas-tugas lo. Gue
Gue bakal ngelakuin apa pun, tapi please jangan yang satu itu, Bel.
Gue gak mau yang lain, Lan.
Gue cuma mau lo jauh-jauh dari kehidupannya Roman.
Sudah ada kantong darah berikutnya, Sus?
Lo gak

lo cuma mau berkorban

Nyuruh gue buat berkorban.
lo nyuruh gue buat berkorban

Oke deh kalau kayak gitu.
Sekarang, Bel, kita sumbangin darah lo buat Roman.
Tika, Tika, Tika. Apaan sih? Gue gemeteran nih.
Udah deh, lo tuh santai aja.
Gak usah gemeteran gitu.
Terus bikin lo baper deh.
Oke deh, Tik, kalau gitu.